Suparno, salah seorang perajin tempe asal desa Pliken,
Kecamatan Kembaran, Banyumas, Jawa Tengah ini.
Merupakan generasi ketiga setelah orang tua dan kakeknya.
Yang juga menjadi perajin tempe.
Suparno satu dari ratusan bahkan ribuan warga desa Pliken
Yang hidupnya bergantung dari memproduksi dan menjual tempe.
Di wilayah Banyumas, Purbalingga, Cilacap, hingga ke Banjarnegara.
Mungkin sebelum saya lahir di Pliken udah pada jualan tempe.
Banyak orang yang
Banyak, mayoritas malah kalau di Bleken itu mayoritas jualan pempek.
Kalau yang jualan tempe itu dulu apa belajarnya gimana, Pak?
Kalau saya sendiri belajarnya dari orang tua saya.
Mungkin ya dari orang tua sendiri-sendiri kayak gitu.
Berdasarkan data dari pemerintah Desa Pliken,
Lebih dari 572 kepala keluarga bekerja sebagai perajin tempe.
Dan masing-masing perajin minimal memiliki 3 orang yang membantu produksi tempe.
Dengan demikian, mayoritas warga Desa Pliken bekerja memproduksi dan memasarkan tempe.
Dalam satu hari, untuk memenuhi kebutuhan tempe di wilayah Banyumas, Cilacap, Purbalingga, dan Banjarnegara.
Perajin tempe di Desa Pliken membutuhkan kedelai sebanyak 15 ton per hari.
Saat ini kedelai yang digunakan merupakan kedelai impor.
Yang didatangkan dari berbagai negara.
Seperti Argentina dan Amerika Serikat.
Rencana tempe akan didaftarkan ke UNESCO sebagai warisan dunia disambut gembira para perajin tempe.
Mereka berharap tempe tidak hanya dipasarkan untuk pasar lokal.
Tetapi dapat menjadi komoditas yang mendunia.
Dan untuk mencapai ke sana, perajin tempe di Desa Pliken terus meningkatkan kualitas produksi tempe mereka.
Dengan adanya mau menjadi warisan dunia.
Kita tentu saja dari pengrajin tempe harus membenahi cara dari mulai.
Cara pembuatan tempe itu.
Kita semakin karena.
Sekarang dulu kan bersih, sekarang menjadi tempe yang higienis.
Kalau yang namanya higienis itu sudah tentu bersih.
Tapi kalau bersih itu belum tentu higienis.
Jadi kami dari istilahnya pemerintah desa itu mau bikin tempe yang higienis.
Saat ini harga kedelai terus mengalami kenaikan.
Dari harga
Kini mencapai Rp9.000.
Namun perajin mengaku.
Belum ada bantuan dari pemerintah dalam bentuk subsidi terkait dengan harga tempe.
Perajin berharap pemerintah membantu perajin tempe untuk menekan harga kedelai.
Tempe merupakan makanan khas Indonesia yang hari ini sedang diperjuangkan ke UNESCO.
Untuk menjadi warisan dunia.
Tentunya dengan menjadi warisan dunia.
Kita berharap tempe Indonesia ini juga bisa mendunia.
Dan dengan tempe Indonesia mendunia,
Tentunya ini bisa mensejahterakan masyarakat Indonesia yang hari ini cukup banyak yang bergelut di produksi tempe.
Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.